Pelabuhan Bakauheni. Valen, seperti apa situasi terkini arus balik di Pelabuhan Bakauheni, Lampung?
Iya, selamat siang Mercy dan juga saudara. Kalau melihat bagaimana arus lalu lintas di Pelabuhan Bakauheni sendiri,
Ini sebenarnya bisa dikatakan ramai lancar.
Mengingat hari ini merupakan puncak arus mudik, jadi memang banyak sekali ataupun mobilisasi kendaraan.
Baik itu roda 2, roda 4 maupun angkutan pemudik seperti bus begitu ya.
Itu memang sudah antri untuk bisa masuk ke dermaga yang di sisi kanan saya ini adalah dermaga eksekutif.
Tempat mereka kemudian mengantri untuk melakukan proses pemuatan di dalam kapal.
Nah, ini terus terjadi memang kalau misalnya melihat daripada siklus ataupun waktu favorit bagi para pemudik.
Sebenarnya bukan malam hari menuju ke dini hari saja, Mercy dan juga saudara.
Tapi ini juga sudah dilihat mulai dilakukan pada siang hari sejak tadi.
Bisa dibilang ramai meskipun memang dapat diatur antriannya tidak panjang.
Mungkin hanya sekitar 200 ataupun 300 meter begitu dari dermaga tempat kemudian mereka bisa masuk ke dalam kapal.
Kemudian Mercy dan juga saudara, memang mitigasi ini sudah direncanakan secara matang.
Melalui rapat koordinasi yang beberapa kali terjadi.
Kemarin selaku koordinator mudik Lebaran 2024, Menteri Koordinator PMK.
Menteri Perhubungan ini juga melakukan kunjungan utamanya di Pelabuhan Bakauheni.
Dan sejumlah pelabuhan lain yang memang dioperasionalkan sebagai arus balik Lebaran.
Sebenarnya kalau di wilayah ataupun di Kabupaten Lampung Selatan.
Di wilayah Lampung Selatan ini, saudara, tidak hanya Pelabuhan Bakauheni saja yang dioperasikan.
Tapi ada Pelabuhan Panjang untuk menuju Ciwandan, kemudian ada Pelabuhan Bandar Bakaujaya.
Untuk menuju ke Pelabuhan Bojonegoro di Serang, Banten. Tapi memang
Kendalanya itu ada yang kemudian ini menjadi alasan mengapa banyak pemudik yang kemudian memilih.
Untuk lebih berangkat dari Pelabuhan Bakauheni sendiri dibandingkan dengan Pelabuhan Panjang.
Yang ada di wilayah Bandar Lampung.
Pertimbangannya ada yang tadi juga saya tanyakan kepada warga. Pertama, Pelabuhan Bakauheni ini
Akan melakukan penyeberangan ke Pelabuhan Merak yang mana jarak tempuh daripada penyeberangan itu.
Hanya bisa ditempuh selama 2 jam saja.
Melalui pelabuhan Panjang begitu, waktu yang ditempuh untuk bisa mencapai pelabuhan Ciwandan ini butuh waktu 6 jam.
Sehingga Pelabuhan Panjang ini sebenarnya disediakan bagi para pemudik yang asalnya.
Ataupun yang ingin berangkat dari wilayah Bandar Lampung saja.
Nah, lokasinya dari Pelabuhan Bakauheni untuk menuju ke pelabuhan Pelabuhan Panjang ini.
Membutuhkan waktu jalur darat ini sekitar 1,5 jam.
Mungkin ini yang menjadi pertimbangan yang pertama.
Kalau untuk operasional kapal ini memang sudah diupayakan sedemikian rupa.
Kalau dari Pelabuhan Bakauheni sendiri, Pelabuhan Bakauheni, Pelabuhan Panjang ini sebenarnya secara statistik.
Dalam hari-hari menuju puncak arus balik ini ada 37 kapal yang dioperasikan dengan trip yang bervariasi.
Kalau melihat data sejak tanggal 11 sampai tanggal 12 kemarin, ini untuk trip perjalanan memang ada peningkatan.
Kemudian yang kemarin terakhir ada 113 perjalanan.
Ini sejalan dengan pemudik yang kemudian ingin melakukan penyeberangan, ingin melakukan balik begitu ya, arus balik ke Pelabuhan Merak sendiri.
Sebenarnya skenario juga sudah disiapkan, utamanya dalam mengontrol antrian kendaraan yang terjadi di pelabuhan.
Karena ketika kemacetan terjadi di pelabuhan ini jadi PR besar, ini jadi masalah besar karena apa?
Ini juga bisa menimbulkan waktu tunggu.
Tentu ini bisa berpengaruh pada kenyamanan sebelum mereka melakukan penyeberangan.
Nah, ini yang harus dikontrol, Mercy dan juga saudara, sehingga arus lalu lintas itu tidak hanya diatur di dalam pelabuhan saja.
Tapi juga pada arus lalu lintas ketika para pengendara ini menuju pelabuhan.
Oleh karena itu, delaying system ataupun sistem penundaan bagi kendaraan yang ingin menuju ke pelabuhan ini kembali diterapkan.
Setelah kemarin menjadi bahan evaluasi yang kalau kita ingat di Pelabuhan Merak.
Banten begitu saat puncak arus mudik ini bisa dikatakan chaos begitu ya, istilahnya macet hingga 12 km.
Kemudian juga tentu ini menjadi emosi warga juga saat itu sempat tersampaikan.
Nah, di sini juga untuk sistem penundaan sendiri ini diatur sedemikian rupa.
Di mana ini para kepolisian dalam hal ini adalah Polda Lampung begitu menerapkan skenario daripada tiga warna yang menentukan.
Ataupun yang menjadi indikator bahwa sistem penundaan ini dibuka.
Ada tiga skenario warna begitu yang disiapkan.
Ada skenario yang berwarna hijau, kuning, dan merah.
Apabila skenario hijau itu tandanya di area pelabuhan untuk tingkat volume kendaraan ini masih bisa dikatakan normal.
Artinya kendaraan ini tidak mengantri sampai luar pelabuhan sehingga tidak diberlakukannya sistem penundaan itu sendiri.
Kemudian kalau untuk warna kuning artinya berarti antrian ini sudah lebih dari 1 km dari pintu pelabuhan.
Yang mana ini sistem penundaan kemudian akan diberlakukan dengan mengaktifkan 5 rest area dan buffer zone yang ada di lintas tengah maupun lintas timur.
Tapi kemudian yang paling bahaya apabila tingkat volume kendaraan ini sudah lebih dari 4 km dari gerbang pintu masuk pelabuhan.
Ini sudah dikatakan zona merah begitu ya, yang mana nanti polisi akan menerapkan sistem penundaan yang mana tadi saya sampaikan ada 5 res kendaraan.
Kemudian juga ada 4 buffer zone yang ini kemudian.
Diaktifkan bersama-sama sehingga daripada area tadi yang sudah dibuka sebagai lumbung penumpukan kendaraan ini bisa berada di setiap titik.
Dan ini tentu bisa mengurangi adanya kepadatan di area pelabuhan itu sendiri.
Kemudian juga betul tadi yang Anda sampaikan, Mercy dan juga saudara, terkait dengan menghapus masa tiket kadaluarsa yang
Ini memang berlaku dari tanggal 11 sampai dengan 21 April 2022.
Kalau bicara soal data, Mercy dan juga saudara, memang hari ini terjadi peningkatan yang cukup signifikan.
Di mana untuk kendaraan roda 2 ini yang paling menonjol.
Kalau kemarin ada 3.041 maksud saya per hari per tanggal 12 April, ini ada peningkatan menjadi 5.000.
Artinya hampir 50% pemudik ini masih menjadikan kendaraan roda 2 ataupun motor ini menjadi transportasi yang favorit bagi mereka untuk melakukan mudik ataupun arus balik ke Pulau Jawa.
Kemudian juga untuk total penumpang ini.
Juga naiknya sudah banyak, bahkan selisihnya hampir 20.000 sendiri, Mercy dan juga saudara, mencapai 68.
Dan kendaraan roda 4 ini memang mendominasi.
Di belakang saya ada 200 meter yang mengantri, meskipun itu masih tahap normal ya.
Sekali lagi saya sampaikan ada jumlahnya di angka 8.905, naik 40% jika dibandingkan dengan volume kendaraan yang terjadi pada 11 April lalu.
Tentu jika ada skenario-skenario tadi yang saya sebutkan itu terjadi.
Pasti kami juga akan memeriksa kembali bagaimana kondisi yang berkaitan begitu ya di buffer zone ataupun di rest area.
Tapi yang patut diingat, Mercy dan juga saudara, ada satu lagi kebijakan yang diterapkan oleh polisi, yakni untuk memeriksa atau screening tiketing yang dimiliki oleh setiap penumpang.
Sehingga para penumpang yang ingin memasuki pelabuhan sekali lagi harus sudah memiliki tiket.
Karena kalau tiket itu belum dipunya, belum dikantongi, maka pemudik ini dipersilahkan.
Untuk ataupun dipaksa untuk putar arah begitu.
Putar arah kembali ke rest area yang terdekat untuk bisa memesan tiket penyeberangan di sana.
Perlu diingat bagi pemirsa Kompas TV yang mungkin juga ingin melakukan penyeberangan di Pelabuhan Bakauheni untuk menuju ke Pelabuhan Merak.
Begitu ya, bahwa ada batas maksimum warga untuk bisa memesan tiket.
Kalau di Pelabuhan Bakauheni sendiri maksimal jaraknya adalah 4,21 km.